Bagi Anda yang mungkin saja sudah bersiap untuk mudik, sebaiknya urungkan niat Anda karena pemerintah meniadakan mudik Lebaran tahun 2021.
Pemerintah menyatakan pelarangan dilakukan untuk mencegah potensi pertambahan kasus positif COVID-19 yang kerap terjadi pasca libur panjang.
Lalu apa saja pertimbangan pemerintah meniadakan mudik Lebaran untuk tahun ini?
Kita akan berbincang dengan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia, Bapak Muhadjir Effendy.
Selamat malam, Pak Menko.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Pak Menko, kita sudah mendapatkan pernyataan resmi dari pemerintah meniadakan mudik Lebaran 2021.
Secara lebih detail lagi, apa saja kemudian pertimbangan pemerintah mengeluarkan larangan untuk mudik tahun ini?
Ya, ini keputusan yang cukup sulit ya, karena kita tahu pasti akan terjadi pro kontra.
Tetapi kan ketika kita mengambil keputusan itu sudah kita kategorikan.
Kalau kita pilih yang A nanti seperti apa, kalau kita pilih yang B seperti apa begitu.
Dan antara ongkos dan manfaatnya mana.
Itu kita memilih yang kira-kira manfaatnya lebih besar daripada ongkosnya dan kemudian kita putuskanlah bahwa tahun ini diadakan mudik.
Alasannya adalah pengalaman menunjukkan bahwa setiap terjadi libur panjang dan kemudian jadi pergerakan.
Orang dari satu tempat ke tempat lain yang besar-besaran, itu pasti kurang lebih sekitar 2 minggu berikutnya akan diikuti dengan naiknya kasus COVID.
Kemudian banyak yang meninggal dunia, angka kematian jadi sangat tinggi, dan yang tidak kalah penting adalah rumah sakit rumah sakit jadi penuh.
Dan ini akan membuat penanganan COVID ini terus-terusan tidak akan terselesaikan dengan baik.
Karena kenaikan.
Itu kemudian untuk menuju ke suasana turun lagi itu juga tidak mudah.
Nah, kondisi sekarang ini kan sudah bagus, kita termasuk angka angka kasus sudah mulai menurun.
Dan ini harus kita jadikan momentum untuk terus waspada dan melakukan langkah-langkah yang lebih terukur.
Karena kita tahu bahwa sekarang ini untuk Eropa juga hampir semuanya negara mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Bahkan di Asia Tenggara termasuk Filipina juga mengalami.
Kenaikan. Dan kita berupaya keras bagaimana supaya itu tidak terjadi di Indonesia.
Saya tahu ini adalah keputusan yang bisa membuat tidak puas banyak pihak.
Tapi insya Allah pemerintah telah upaya keras untuk memberikan yang terbaik untuk seluruh rakyat Indonesia.
Pak Muhajir, kita tahu beberapa hari sebelumnya, sebelum ada pernyataan resmi,
Pak Menko yang disampaikan secara virtual.
Sempat ada statement dari Menteri Perhubungan yang tidak melarang mudik untuk tahun ini.
Apakah memang di awal
Opsinya sempat seperti itu, memang diperbolehkan, kemudian berubah.
Atau memang sejak awal pemerintah sudah cukup firm untuk meniadakan mudik tahun ini?
Sebetulnya dari pemerintah banyak pernyataan ya, hanya yang mungkin yang menonjol dari Pak Menteri Perhubungan saja.
Jadi di pemerintah masih ada yang bilang bahwa tidak dibolehkan, ada yang bilang dibolehkan.
Ada yang bilang nunggu dulu sampai ada keputusan bersama dan seterusnya.
Hanya mungkin karena memang masyarakat.
Memberikan perhatian yang lebih tinggi kepada dibolehkannya mudik.
Maka kemudian pernyataan Pak Menteri Perhubungan yang lebih menonjol gitu.
Tapi semuanya itu akan selesai ketika kemudian kita duduk bersama.
Kemudian kita cermati secara seksama masalahnya.
Dan kemudian kita kumpulkan berbagai macam masukan masukan.
Kita termasuk meminta arahan dari Presiden.
Ya, kemudian ada keputusan final, keputusan terakhir.
Dan keputusan terakhir adalah.
Yang kemarin saya bacakan.
Dan itu sudah ada proses sebelumnya, yaitu tanggal 23 Maret.
Itu ada rapat di kantor Kemenko Ekonomi.
Dipimpin langsung oleh Pak Erlangga.
Selaku Ketua KPCPEN.
Dan setelah itu kita tindak lanjuti pada hari Jumat kemarin.
Pernyataan pemerintah resmi bahwa mudik ditiadakan itu.
Ini keputusan untuk wilayah secara nasional.
Atau hanya di Pulau Jawa?
Atau provinsi yang dengan tingkat pertambahan kasus.
Positif COVID-19 yang relatif cukup tinggi, Pak Muhajir?
Secara nasional berlaku untuk semuanya.
Baik, berarti dari provinsi paling ujung Aceh hingga ke Papua.
Semua diberlakukan aturan yang sama.
Nah, bagaimana dengan aktivitas mudik yang menggunakan beragam moda transportasi?
Jalur yang berbeda, darat, laut, dan udara.
Termasuk nanti sebelum tanggal 4 sampai 11 juga sudah ada pengendalian ya.
Karena kita asumsikan ada beberapa moda transportasi yang sebelum itu sudah ada kemungkinan arus mudik ya.
Oke, berbicara mengenai darat terlebih dahulu.
Satu-satu kita bedah, Pak Menko, karena banyak sekali pertanyaan dari masyarakat.
Apakah sistemnya hampir mirip seperti tahun sebelumnya?
Kalau untuk di wilayah Jakarta ada.
Diputar balik begitu ya kendaraan-kendaraan.
Bagi bus ataupun transportasi pribadi kembali ke Jakarta.
Atau bagaimana nanti mekanismenya, evaluasinya seperti apa yang akan dilakukan?
Semuanya itu didasarkan kepada pengalaman yang sudah kita lakukan sebelumnya.
Termasuk penanganan Lebaran maupun libur panjang pada tahun lalu.
Dan.
Kita sempurnakan, kita buat improvisasi-improvisasi.

setelah kita gawal lagi
Di mana titik lemahnya, di mana kekurangannya.
Itu nanti akan kita sempurnakan.
Karena itu apa yang sudah kita lakukan kemarin.
Itu akan kita lakukan lagi.
Dengan berbagai macam penyempurnaan penyempurnaan.
Baik itu jalur darat, udara maupun laut.
Baik, saya ingin mengulas mengenai definisi mudik.
Mudik Pak Menko, karena setiap masyarakat punya persepsi yang berbeda.
Mengenai apa itu definisi mudik.
Bagaimana jika mudik dalam kondisi wilayah yang relatif kecil?
Mudik lokal begitu.
Atau bagaimana aturan mudik yang ditiadakan ini seperti apa konsepnya?
Itu kan sudah sangat teknis ya.
Nanti akan dibahas oleh kementerian dan lembaga terkait.
Sebetulnya ada tiga hal.
Yang harus mendapatkan perhatian secara khusus.
Yang pertama adalah jaminan bahwa mereka yang tidak jadi mudik itu.
Selama berada di tempat yang ditahan itu.
Dia secara kehidupan sehari hari terjamin.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah masalah perjalanan.
Ketika di perjalanan bagaimana mereka bisa diatasi.
Supaya dia tidak terjadi arus mudik besar besaran itu.
Kemudian yang ketiga adalah.
Bagaimana tetap pelaksanaan kegiatan-kegiatan itu.
Yang berkaitan dengan ibadah, misalnya puasa.
Kemudian juga penyelenggaraan Idul Fitri.
Dan seterusnya itu harus diatur juga.
Jadi itu wilayahnya harus kita lihat secara komprehensif, Mbak Elvira.
Itu sudah diatur, ditangani oleh masing-masing kementerian dan lembaga terkait.
Memang tulang punggung utamanya itu ada di dua.
Yaitu di Kementerian Perhubungan dan Kepolisian.
Dan kemudian di backup oleh TNI.
Kenapa? Karena ini memang menyangkut masalah pergerakan orang.
Sebetulnya yang kita waspadai dan kita cermati ini kan masalah pergerakan orang.
Besar-besaran pada hari puncak atau peak seasonnya Idul Fitri itu kan.
Jadi sebetulnya luar itu ya masih ditoleransi adanya pergerakan orang yang wajar-wajar saja.
Jadi sebetulnya adanya kerumunan.
Kemudian di luar pengawasan kita, di dalam kepatuhan menaati protokol kesehatan.
Itulah yang menjadi concern kita.
Kemudian kita putuskan bahwa beberapa hari pada puncak Lebaran itu.
Ditiadakan mudik itu.
Pak Menko, ada juga suara-suara yang mengatakan mengapa tidak sekaligus menghentikan sarana transportasinya.
Karena jika dibiarkan dan hanya ada larangan saja,
Masyarakat pasti akan mencari celah untuk tetap mudik.
Saya kira kita sudah sepakat ya, kuncinya kan.
Ini kan titik tolaknya dari pembatasan kegiatan masyarakat skala kecil.
Sehingga yang berskala besar itu masih diberi kelonggaran kelonggaran.
Sehingga kalau tidak perlu ada pengetatan yang dari itu.
Usai jeda nanti kita akan berbincang lebih detail lagi, Pak Menko.
Karena kemudian harapannya bahwa aturan-aturan yang sudah secara resmi ditetapkan pemerintah.
Implementasinya di lapangan juga tepat sasaran, cukup efektif.
Sehingga tujuannya bisa diraih.
Usai jeda kami masih akan kembali tetap di CNN Indonesia News.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbicara mengenai keputusan pemerintah meniadakan mudik tahun 2021 ini.
Khususnya untuk Lebaran nanti.
Saya ke Pak Menko menyambung perbincangan kita tadi.
Pak Menko, bagaimana agar aturan yang sudah dibuat ini menjadi lebih efektif di lapangan?
Ini tahun kedua.
Mungkin saja masyarakat yang tahun lalu tidak mudik, kemudian tahun ini memaksakan untuk mudik.
Karena ini suara sudah ramai.
Masyarakat, meskipun ada larangan pemerintah, akan mencari celah untuk bisa tetap mudik.
Bagaimana pengawasan dan pengetatan aturan di lapangan ya Pak Menko?
Ya tadi saya sampaikan bahwa kan kita sudah punya pengalaman mengatur, mengelola pelarangan mudik.
Dan itu akan kita pelajari, kita evaluasi.
Mana celah-celah yang masih kurang, itu kemudian kita sempurnakan.
Dan TNI.
Maksud saya Polri juga sudah punya data.
Celah-celah di lapangan seperti kondisi di lapangan seperti apa, termasuk jalur-jalur tikus yang selama ini dipakai untuk lewat yang memaksakan diri untuk mudik itu juga sudah didata.
Kemudian termasuk wilayah-wilayah konsentrasi di kota kabupaten mana, di kota-kota mana terjadi konsentrasi tenaga kerja yang kemungkinan akan melakukan mudik.
Itu juga sudah dipantau dan sudah didesain, dirancang sedemikian rupa.
Ya, nanti bisa diantisipasi kalau itu terjadi.
Semuanya kita lihat berangkat dari pengalaman yang sudah lalu.
Dan tentu saja pasti selalu ada kekurangan, ada masalah di lapangan.
Karena itu mulai hari ini, mulai kemarin kita terus langsung melakukan koordinasi antar kementerian dan lembaga.
Dan setiap kebijakan akan kita evaluasi.
Kita cek di lapangan, kita pantau, dan kemudian kalau masih ada kekurangan akan kita sempurnakan.
Sampai nanti puncaknya yaitu ketika mudik betul-betul sudah diberlakukan.
Dibutuhkan kerjasama, koordinasi erat antar lembaga dan juga dengan pemerintah daerah ya, Pak Menko.
Karena sering kali masyarakat bingung mengenai ini.
Misalnya dari pihak Kementerian Sosial akan melakukan tugas apa.
Kementerian Tenaga Kerja melakukan tugas apa.
Kementerian Agama melakukan tugas apa, semuanya sudah diatur.
Kemudian pihak Polri, nanti koordinasi dengan daerah untuk implementasi di lapangan itu menjadi tanggung jawab dari Kementerian Dalam Negeri.
Berarti penyesuaian masih mungkin saja terjadi tergantung hasil diskusi dengan pihak kepala daerah ataupun Pemda?
Ya, kalau penyesuaiannya ya sifatnya improvisasi, tidak.
Kemudian ada keputusan yang berubah secara drastis ya.
Kalau improvisasi di lapangan pasti akan terjadi, akan kita lakukan.
Karena kita tahu bahwa cara yang kita rencanakan dengan praktek di lapangan kan bisa saja berbeda.
Itulah pentingnya monitoring dan supervisi kan itu untuk memastikan apa yang sudah diputuskan, yang direncanakan itu ketika di lapangan diimplementasikan secara benar.
Kalau nanti ternyata ada perubahan-perubahan.
Policy adjustment harus kita lakukan juga penyesuaian kebijakan itu.
Ada kekhawatiran masyarakat bingung karena ada improvisasi yang mungkin saja berbeda penafsirannya di tiap daerah.
Itu juga bisa terjadi karena itu kan koordinasi akan kita lakukan terus-menerus nanti untuk cocok-cocokan.
Jangan sampai tidak satu bahasa, tidak harmonis gitu.
Orkestrasinya nanti akan kita perhatikan betul di lapangan.
Pertanyaan masyarakat juga, Pak Menko.
Apakah nanti ada sanksi tertentu bagi masyarakat yang tetap ngotot dan kemudian ketahuan mudik?
Mungkin bagi para pekerja ASN, BUMN yang mungkin terdata secara resmi, apakah ada mekanisme seperti ini?
Sebaiknya jangan bicara sanksi lah.
Kita justru ingin mengetuk kesadaran masyarakat, keikhlasan masyarakat untuk tidak mudik.
Itu yang lebih ditekankan.
Bahwa ini untuk kepentingan bersama gitu.
Coba dibayangkan kalau angka kematian itu.
Semakin naik, bagaimana seandainya ada orang yang seharusnya tidak meninggal, tapi gara-gara kebijakan dibebaskannya mudik ini kemudian ada yang meninggal.
Bayangkan kalau yang meninggal itu dirinya sendiri, paling tidak familinya bagaimana.
Jadi pemerintah betul-betul memperhatikan keselamatan rakyat Indonesia, keselamatan masyarakat.
Kita harus mengorbankan untuk tahun kedua ini tidak mudik.
Tapi insya Allah hikmah dan manfaatnya jauh lebih besar daripada.

Saya kira tidak ada satupun orang yang tidak ingin mudik ya.
Terutama mereka yang beragama Islam, mohon maaf.
Bahkan yang lain juga ingin menikmati hari mudik itu.
Tetapi ini ada kepentingan yang jauh lebih besar.
Yaitu keselamatan rakyat Indonesia, menekan angka kasus, menekan angka kematian terutama.
Agar dengan
Dengan begitu maka.
Pengorbanan kita mudah-mudahan sumbut atau sesuailah dengan apa yang kita dapatkan nanti.
Pertanyaan terakhir saya, karena ini juga.
Tadi Pak Menko di awal mengatakan banyak sekali.
Pro dan kontra terkait keputusan pemerintah ini.
Ada juga yang mengatakan jika memang ditiadakan mudik Lebaran 2020.
Meskipun jumlahnya sudah dikurangi ya Pak Menko.
Cuti bersama itu harus dibedakan dengan mudik ya.
Cuti bersama itu adalah kesempatan untuk bersama-sama menikmati liburan, menikmati cuti.
Tapi bukan berarti harus digunakan untuk mudik.
Dan harus diingat bahwa pemangkasan cuti bersama itu tidak berpengaruh terhadap hak cuti karyawan maupun pegawai.
Jadi cutinya tetap.
Sehingga kalau kemudian dipangkas itu, maka dialihkan menjadi cuti individual.
Cuti yang akan diatur oleh instansi dan perusahaan di mana mereka kerja.
Kemudian aturannya silakan.
Kalau cuti bersamanya mau dilakukan sama instansi, dengan ketentuan sudah ada itu.
Kemudian kalau itu akan digunakan untuk cuti bersama keluarga.
Juga tidak apa ada.
Tidak ada masalah, rame rame bersama keluarga.
Tapi tidak untuk mudik itu.
Terakhir, ada bentuk kompensasi, ada bantuan juga diberikan kepada masyarakat.
Jika memang terpaksa harus bertahan hidup, tidak bisa kembali ke kampung halaman.
Apa upaya pemerintah?
Itu pasti akan dilakukan, hanya memang tidak sama dengan mudik tahun lalu.
Karena mudik tahun lalu itu bersamaan dengan kondisi COVID awal.
Yang banyak terjadi pemutusan hubungan kerja.
Banyak yang mereka pendapatannya tiba-tiba hilang.
Atau menjadi miskin dadaan itu.
Karena itu kemarin ada pendataan dari bawah.
Nanti untuk yang sekarang ini tentu saja tidak gratis itu.
Tapi lebih mendasarkan kepada data DJKS.
Yang itu akan menjadi tanggung jawab dari Kementerian Sosial.
Dan kemarin Bu Mensos, Bu Risma juga hadir di dalam rapat kita.
Dan akan mematuhi komitmen itu.
Misalnya nanti untuk bansos bulan Mei itu akan dibagi pada awal sebelum Lebaran.
Sehingga diharapkan itu juga bisa dijadikan masyarakat untuk menikmati Lebaran.
Walaupun tidak mudik.
Baik, artinya aturannya masih terus digodok oleh pemerintah, lembaga instansi terkait.
Sekali lagi kami apresiasi keputusan dari pemerintah.
Kita harapkan untuk pelaksanaannya bisa berlangsung dengan cukup efektif.
Dengan tujuan bersama.
Untuk menekan laju COVID-19.
Pak Menko, terima kasih waktu Anda malam hari ini di CNN Indonesia.
Sama Mbak Elvira.